AF diduga pelaku dengan modus tabrak lari ini akhirnya tertangkap aparat gabungan di rumahnya di kawasan Depok, Jawa Barat, Minggu dini hari.
Dari hasil pemeriksaan sementara, tersangka mengaku aksi modus tabrak lari yang dilakukan di kawasan Pasar Rebo tersebut hanya rekayasa belaka agar dapat memeras korbannya.
Dalam aksinya, tersangka turut memanfaatkan bekas luka di kakinya untuk dapat dijadikan bahan memeras korbannya.
Bohong itu, bohong. Memang yang bersangkutan kakinya ada luka, tetapi lukanya itu adalah luka lama.
Jadi 2012 yang bersangkutan pernah tertabrak truk. Jadi kakinya sempat ada bekas cacat, memang diseset kulitnya sehingga ada bentuk cacat di kaki, sehingga akan pincang jalannya.
Tetapi itulah digunakan modus oleh tersangka jika memang bertemu dengan calon korban, nunjukin kakinya yang bekas luka itu.
Polisi belum mengantongi identitas korban. Namun tersangka modus tabrak lari ini terancam pasal berlapis.
Yakni pasal 368 ayat 1 KUHP tentang pemerasan, serta pasal 318 KUHP terkait fitnah dengan ancaman pidana maksimal 9 tahun penjara.
Seorang remaja berkebutuhan khusus ditemukan tewas di dalam mobil yang terparkir pada Minggu malam.
Sebelumnya, korban yang merupakan penyandang autisme diduga keluarga hilang diculik.
Jasad Muhammad April alias Bobo, 15 tahun, ditemukan di kursi depan minibus yang terparkir di Jalan Andi Mapatola,
Berjarak 50 meter dari kantor Polres Parepare.
Korban yang hilang sejak Minggu siang diduga terkunci di dalam mobil dan kehabisan oksigen.
Keluar cari CCTV itu bilang siapa tahu bilang ada yang culik atau apa kata cari kan.
Cari CCTV bilang siapa tahu ada yang rekam.
Ternyata baru saya lihat pintu mobil tidak rapat.
Saya cek pakai senter pakai HP, tidak kelihatan.
Itu baru kelihatan baru dari depan ada itu posisi anak begini. Oh iya.
Karena keluarga korban menolak dilakukan visum, penyelidikan terhadap kasus ini tidak dilanjutkan.
Tim Liputan CNN Indonesia.